Riza, kamu mengantar Aida saja sama keluarganya. Sebentar lagi juga dia keluar kok. Tania biar sama.
Oma saja. Kok aku lagi sih? Oma nggak lihat betapa romantisnya mereka berdua. Biar aja Aksan langsung.
Antara dia pulang, aku tuh jengkel sama Aida, tahu. Kalau jengkel itu berarti kamu cemburu. Kok cemburu? Oma.
Ngomong apa sih? Aku sama sekali nggak cemburu. Ya kalau nggak cemburu nggak usah jengkel. Udah sana.
Antar Aida sana. Tanya biar sama Oma ya. Yang penting Aida sudah sadar dan Aida juga sudah
Tidak merasakan apa-apa lagi. Aida sudah bisa pulang kok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya permisi.
Alhamdulillah, Oma juga senang mendengarnya, Aida.
Betul apa kata papa kamu. Kamu itu harus bisa menjaga diri kamu sendiri. Jadi nggak boleh kamu.
Bekerja keras, bekerja berat, ya. Riza, kamu juga sebagai tunangannya Aida harus ikut menjaga Aida. Jangan
Aida sedang sakit begini, kamu suruh-suruh dan dia pergi sendiri lagi. Untung saja Aida bisa tertolong. Oma.
Aku nggak pernah nyuruh Aida. Aku nggak tahu apa-apa soal itu. Aida, sekarang aku tanya.
Sama kamu ya. Emang aku yang nyuruh kamu langsung? Bukan sih, tapi... Nah, lihat kan Oma, itu inisiatif dia.
Sendiri. Lagian aku nggak perlu lindungin dia lah. Udah ada Aksan kan? Lagian Aida pasti juga lebih
Senang dilindungi sama si Aksan itu. Kasihan Aida. Karena kamu judes dan galak seperti ini, makanya
Dia segan sama kamu. Nah, akhirnya dia minta tolong sama Aksan. Aduh, Oma kok jadi nyudutin aku terus.
Oma, Oma nggak tahu kan kejadian yang sebenarnya kayak gimana. Oma jangan apa-apa Aida dong.
Oma tuh selalu belain Aida. Oma tuh gak pernah mikirin yang lain. Tania. Tania. Tania. Maaf Pak Firman ya, Tania itu tidak bermaksud apa-apa. Saya keluar dulu ya Pak Firman, saya akan coba menenangkan Tania.
Aku harus samperin Aida. Aku takut dia kenapa-napa.
Kamu kenapa, sayang?
Tania itu punya perasaan sama Aksan, Oma.
Hasan itu lupa kali Aida udah punya tunangan.
Dan masih bisa ngomong cinta ke dia.
Cowok macam apa itu?
Kakak nggak perlu salahin Aksan.
Aku yang salah.
Aku aja yang terlalu berlebihan nanggepin semuanya.
Aksan punya hak kok.
Untuk suka sama siapa pun.
Perasaan Oma kurang peka.
Tapi kamu jangan patah semangat ya, sayangnya.
Aksan juga kan tadi sudah bilang.
Kalau dia dengan Aida hanya berteman seperti persahabatan.
Tania nggak mau ngebahas itu lagi.
Yaudah, Tan.
Kakak antar pulang ya.
Kamu mengantar Aida saja sama keluarganya.
Sebentar lagi juga dia keluar kok.
Tania biar sama Oma saja.
Kok aku lagi, aku lagi sih?
Oma nggak lihat betapa romantisnya mereka berdua.
Biar aja Aksan yang suruh antara dia pulang.
Aku tuh jengkel sama Aida, tahu?
Kalau jengkel itu berarti kamu cemburu.
Aku sama sekali nggak cemburu.
Ya kalau nggak cemburu nggak usah jengkel.
Udah sana antar.
Mudah-mudahan dia belum pulang.
Nah, itu dia.
Mas mau ditemani sama wanita.
Cantik, tinggi, putih.
Dan memakai baju putih corak-corak kuning.
Yang waktu itu mengejar-ngejar Mas.
Aku bisa tanya lagi sama dia.
Soal wanita yang dia sebut waktu itu.
Jangan-jangan wanita itu memang
Ada apa?
Orang yang kita cari selama ini adalah orang yang sama.
Dia adalah kakak saya, Mas.
Lila adalah kakak kamu.
Tadinya saya juga nggak yakin, Mas.
Saya coba menghubung-hubungkan.
Kami tinggal di Bandung.
Saya ingat tahun 1988 kakak saya pernah cerita sama saya.
Kalau dia sedang dekat sama pengusaha laki-laki dari Jakarta.
Sayangnya sampai sekarang saya nggak tahu nama laki-laki itu, Mas.
Wajahnya pun seperti apa saya nggak tahu.
Benar kan? Yang ada di foto itu adalah Mas Umar?
Sebenarnya saya rumit untuk menjelaskan, Mas.
Karena begini, Mas.
Sebetulnya nama kakak saya itu bukan Lila, tapi Dara.
Sampai sekarang saya juga nggak ngerti kenapa kakak saya harus berbohong.
Kalau nama dia bukan Dara, tapi Lila.
Nama asli Lila adalah Dara.
Saya cukup lama kenal dia dan dia tidak pernah menggunakan nama palsu.
Jadi maksud Mas saya berbohong?
Saya ini adik kandungnya Lila.
Lagi pula dari mana saya bisa mendapatkan foto itu kalau saya bukan keluarganya?
Hubungan Mas sama kakak saya itu kan hubungan tersembunyi, iya kan?
Masa dia mau menyebarkan foto ke orang lain?
Pantas saja, selama ini saya nggak pernah tahu siapa ayah dari keponakan saya.
Karena kakak saya selalu cerita bahwa.
Ayahnya sudah meninggal waktu kakak saya sedang mengandung.
Tapi saya memang nggak percaya.
Akhirnya terungkap juga kan?
Mas Umar itu adalah ayah dari keponakan saya.
Anak dari Mbak Dara.
Ya sudahlah, Mas.
Yang penting sekarang kita sudah sama-sama tahu bahwa.
Orang yang kita cari selama ini saling berhubungan.
Terserah Mas mau percaya atau tidak.
Saya mengerti kalau hal ini cukup membingungkan untuk Mas.
Tapi pesan saya, Mas jangan terlalu bingung lama-lama.
Karena Mas masih punya tanggung jawab seorang putra yang Mas tinggalkan selama ini.
Anak dari kakak saya, yaitu Lila.
Mudah-mudahan Umar percaya dengan ceritaku tadi.
Jadi aku bisa memanfaatkan dia untuk mengeruk uangnya.
Kalau gitu saya

kalau begitu saya permisi dulu mas
Aida, sebentar. Ada yang perlu saya bicarakan berdua sama kamu.
Ada apa ya, dokter?
Ada yang ketinggalan sedikit, Pak. Tadi saya lupa menyampaikan sesuatu sama Aida. Yuk.
Aida, kita ke ruangan saya.
Tunggu sini ya sama Bu Andren.
Kenapa wajah Aida dan dokter terlihat serius dan tegang sekali ya?
Ada apa ini?
Mak, mau ke mana?
Bondan, coba lepaskan. Bapak mau pergi sebentar.
Bondan antar ya. Gak usah, Bondan.
Biar Bapak sendiri. Kamu pasti
Sudah tahu.
bok dan antar ya
Kondisi jantung kamu.
Yang betul-betul.
bok dan antar ya
Mengkhawatirkan.
Dan sangat.
Tapi tadi saya lihat sepertinya.
Diskusikan masalah ini dengan bapak kamu dan juga dengan Bu.
Laras. Diskusikan masalah apa? Apa mengenai jantung
Ada sesuatu yang berbahaya lagi dengan jantung Aida.
Ini hal yang serius, Aida.
Karena kalau kamu tidak segera mendapatkan donor jantung,
Kamu bisa meninggal.
Saya khawatir kamu tidak bisa bertahan lama.
Jantung kamu itu kemungkinan hanya bertahan selama.
3 bulan, dokter.
Aduh, aku jadi nggak bisa dengar mereka bicara apa.
Waktuku tinggal 3 bulan.
Nanti yang jagain Bapak siapa?
Yang ngurusin Bapak siapa?
Nanti pasti akan saya bicarakan sama bapak saya, dokter.
Sepertinya Aida masih belum tega memberitahu bapaknya.
Tapi kalau Aida tidak juga menyampaikan ke bapaknya nanti.
Secepatnya menyampaikan masalah ini ke bapaknya.
Karena ini masalah serius.
Makasih banyak, dokter.
Bapak ngapain di sini?
Jangan-jangan Bapak dengar pembicaraanku sama dokter tadi.
Bapak baru aja dari toilet.
Dan tadi kamu habis bicara sama dokter ya?
Kok bicaranya nggak di hadapan Papa?
Untung aja Bapak nggak denger apa-apa.
Enggak, Pak, tadi.
Tadi hanya ngomongin yang biasa lah, Pak, yang dulu-dulu.

Nggak boleh kecapean, nggak boleh ngangkat yang berat-berat.
Tapi tadi Bapak nggak sengaja dengar dokter bilang.
Harus didiskusikan dulu dengan Bapak dan Bu Laras.
Ya yang tadi Aida bilangin aja, Pak.
Jadi harus jaga kesehatan gitu.
Nggak boleh kecapean.
Nggak boleh ngangkat yang berat-berat.
Terus Aida harus ingetin itu lagi sama Bapak dan Bu.

Kok aku merasa ada sesuatu yang disembunyikan sama Aida.
Maafin Aida ya, Pak.
Kalau Bapak tahu Aida butuh donor jantung secepatnya.
Pasti Bapak akan makin terbeban.
Aida nggak mau makin ngebebanin Bapak.